Udah tahu pedut.
Gak usah dipamer pamerin.
Semua orang juga pada lihat.
Saya nggak lihat.
Ini teh bukannya pamer, Ceng.
Leher saya mah pegel banget ini, aduh.
Berat banget nih.
Tuh, ban aja sampai kempes.
Apaan sih, Dong?
Kamu teh harus ingat.
Bisa jadi yang putih itu.
Jemuran ketiup angin.
Orang ngejemur di semak-semak.
Malam-malam begini.
Yaudah kita lihat yuk.
Apaan sih tadi?
Uwa teh ngapain ke sini?
Bukan tungguin aja di warung.
Kasian kamu, Kos.
Gak ada Ucuy.
Gak ada yang bantuin.
Ngajak kerja bujangan.
Giliran nikah minta cuti nikah.
Itu ada Kang Asep.
Gak kerja, nganggur, mau.
Dikasih Ucu yang rajin.
Masih aja ngeluh.
Ini lagi satu.
Kerjaannya main handphone.
Terus tiap hari.
Ya jarang-jarang istirahatnya.
Akang berangkat dulu nya.
Salam, Wak. Iya. Jangan main handphone terus, Ice.
Aduh.
Di sini.
Tempatnya, Pak Kamtib.
Kalian sudah tua.
Masih percaya begituan?
Sumpah, Pak Kamtib.
Saya lihat semalam di situ putih.
Jangan-jangan konspirasi global.
Mulai mengirim robot pengintai.
Lihat. Apaan?
Kang Dadang.
Ini teh bukannya pamer.
Soalnya ini nih berat banget nih.
Ban aja sampai kempes.
Iya, Kang Dadang.
Berat ya, Kang Dadang?
Bukan berat lagi.
Bukan kalungnya yang berat, melehoi.
Emang bannya aja sengaja dikempesin sama dia.
Nah, itu namanya Doi, saya kasih tahu.
Ciri-ciri orang sirik.
Sirik tanda tak mampu.
Selalu mencari alasan untuk menutupi kelebihan orang lain.
Kamu harus tahu kenapa begitunya.
Dia tidak punya apa-apa.
Tidak memiliki kelebihan.
Gak boleh, Ceng.
Kebiasaan telat terus.
Udah tapi gak aktif.
Sudah telepon cucu, mungkin dia di rumah cucu.
Cucu nomor barunya Yoyo nggak tahu. Nomornya udah ganti.
Mungkin dia di rumah temannya.
Kemarin Tisna datang ke sini, dia bilang mau bawa Tuti.
Iya, Pak Ustadz.
Mungkin Tuti tidak mau pergi. Dia tidak mau dibawa bapaknya.
Dia kabur ke rumah temannya.
Tapi Yoyo nggak tahu rumah temennya Tuti di mana.
Iya, nanti kita cari. Sekarang kamu pulang dulu.
Nanti saya suruh Aming untuk mencarinya.
Apa ke rumah Kusoy ya, Pak?
Oh, itu tidak mungkin.
Jangan cuma ditanyain aja, Pak Ustadz.
Pak Ustadz ke sana geledah rumahnya sampai ke kamar-kamarnya dicari.
Kalau ditanya aja mah pasti nggak ngaku.
Apa lapor ke kantor polisi ya, Pak?
Harus. Tapi kalau sudah 1 kali 24.
Jam. Saya takut, Pak Ustadz. Saya takut Tuti kenapa-napa.
Ya kita berdoa saja, semoga tidak terjadi apa-apa.
Nanti kalau sudah 1 kali 24 jam baru kita lapor polisi.
Tenang, Ceyoyo. Insya Allah Komandante bisa menemukan Tuti.
Doain ya, Dun.
Kalau gitu Yoyo pamit ya, Pak Ustadz.
Mau ke tempatnya Mas Suha mau nanya sekalian.
Panggil Kusoy suruh ke sini.
Panggil Kamtib kemari.
Siap, Pak Ustadz RW.
Supaya dia teh nggak ngeganggu kita terus.
Akang teh nggak ada hubungan apa-apa.